Siti Sadia sudah menyiapkan berbagai keperluan untuk putrinya Adel.
Yang akan mulai belajar di sekolah dasar pada tahun ajaran baru ini.
Selain peralatan sekolah dan kemampuan baca tulis hitung.
Sadiah juga menyiapkan mental sang anak untuk berhadapan dengan hal-hal dan pengalaman baru di sekolah. Aku kasih gambaran untuk anak kalau misalnya dikasih tahu sampai sekarang, jadi anak bisa, oh iya sejauh seperti
Harus bangun pagi, udah gitu kamu harus nanti siap sekolah, di sekolah ikutin apa yang ibu guru kasih tahu sama kamu, ya kamu harus mengikuti, nanti kamu terlatih ke sananya biasa, bisa gitu. Sadiah juga melatih Adel berdisiplin dan memotivasi Adel agar sang buah hati dapat mengikuti pembelajaran di sekolah.
Motivasi aja untuk mendorong dia untuk mau belajar yang rajin. Psikolog Elizabeth Santosa menyatakan,
Fisik, mental, kemampuan kognitif, interaksi sosial, hingga mengenal instruksi perlu diperhatikan orang tua sebelum menyekolahkan anak, khususnya anak-anak di usia dini.
Memasukkan anak terlalu dini itu masalahnya adalah, oke, kognitifnya siap apa enggak?
Belum siap baca, ya kan ya, umur 2 tahun tapi kita paksa, nanti anaknya kan burn out.
Dia pintar sekali gitu.
Misalnya dia pintar, dia bisa ngikutin kelas, tapi secara badan dia lebih kecil dari teman-temannya.
Lalu dia itu sulit bergaul misalnya.
Itu kan juga apa ya namanya menjadi pertimbangan gitu.
Di sekolah itu kan kita belajar bukan menimba ilmu secara kognitif, kita juga belajar fisikal, tapi kita belajar berinteraksi dengan teman-teman yang lain.
Dan semua aspek ini harus siap dan matang untuk masuk sekolah.
Elizabeth juga menyarankan agar orang tua dapat memberikan pemahaman kepada anak tentang apa dan bagaimana bersekolah dengan cara melakukan simulasi kegiatan bersekolah saat berada di rumah.
Anak-anak nggak paham konsep.
Anak-anak tuh pahamnya simulasi gitu.
Nanti kamu mau mulai sekolah ya, jangan bilang ayo kamu sekolah. Itu namanya kita menasihati anak yang sudah lebih besar ya.
Anak-anak TK itu, yuk kita.
Di rumah ya, Bu Guru, panggilnya Bu Guru ya, Ibu gitu ya. Enggak, kita mulai simulasi role.
Kebayang nggak sih kalau mereka nggak pernah dapat simulasi, pasti kaget gitu.
Mereka kan biasanya bingung. Anu.
Kesiapan anak untuk masuk dalam rutinitas sekolah harus diperhatikan agar anak bisa menikmati proses belajar dan pelajaran yang diterima di sekolah bisa terserap maksimal.
Indrayani Laksmi, Soni Sulistiono, Jakarta.